Sementara Ketua Fraksi Demokrat Edi Baskoro Yudhoyono mengecam insiden peluru nyasar ke ruangan anggota DPR.
Salah satunya di ruangan anggota fraksi Demokrat Vivi Sumantri Jayabaya.
Fraksi Demokrat mengaku prihatin dan mendesak polisi segera menuntaskan penyelidikan.
Ibas sempat menyambangi ruangan 1008 milik Vivi Sumantri yang terkena peluru nyasar.
Ketua Fraksi Demokrat ini menyesalkan insiden ini bisa terjadi di kompleks parlemen.
Menurutnya, keamanan kompleks parlemen semestinya dijaga lebih ketat.
Selain itu, fraksi Demokrat berharap lokasi lapangan tembak Senayan yang berseberangan dengan kompleks DPR bisa dipindahkan.
Agar peristiwa ini tidak terulang.
Fraksi Partai Demokrat prihatin dan mengecam terjadinya tembakan liar, apa pun itu bentuk dan tujuannya.
Kami juga menyayangkan bahwa.
Ruangan atau kompleks parlemen yang semestinya dijaga keamanannya.
Diberikan perlindungannya baik dari sarana prasarana.
Kepada kami wakil rakyat dan seluruh staf penghuni dan pekerja.